Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah menyebutkan bahwa PDI Perjuangan saat ini menunggu etika politik dari Gibran untuk mengembalikan kartu tanda anggota ke DPC PDIP Solo.
Menurut Basarah, majunya Gibran sebagai bacawa pres dari Koalisi Indonesia Maju yang bertentangan dengan garis keputusan PDIP yang mengusung Ganjar Mahfud merupakan cara Gibran untuk keluar dari PDI Perjuangan.
Status Gibran Rakabuming Raka di PDI Perjuangan kembali diperjelas oleh Ketua DPP PDIP Ahmad Basarah pada Sabtu siang.
Menurut Basarah, tanpa adanya surat pemberhentian dari PDI Perjuangan, langkah politik yang diambil Gibran saat ini sudah mencerminkan bentuk perlawanan dan kesengajaan Gibran untuk keluar dari PDI Perjuangan.
Tanpa adanya surat resmi pemberhentian Mas Gibran.
Dari DPP partai, maka sesungguhnya secara etika politik dari dalam hatinya dan dari penilaian publik, Mas Gibran sudah keluar dari PDI Perjuangan itu sendiri.
Jadi yang sebenarnya kami tunggu adalah etika politik dari seorang Mas Gibran yang sekarang telah memberanikan diri untuk mencalonkan diri sebagai bakal calon wakil Presiden Republik Indonesia.
Maka etika politik itu kami tunggu untuk kita menerima kartu tanda anggota PDI Perjuangan.